Presiden Joko Widodo menyatakan dirinya tidak terkait masalah yang muncul dalam proses persidangan.
Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Sebelumnya, mantan Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono menyatakan.
Berkeberatan informasi percakapannya dengan Ketua Majelis Ulama Indonesia.
Ma'ruf Amin beredar secara luas.
Presiden Joko Widodo angkat bicara mengenai dugaan-dugaan yang berkembang.
Setelah persidangan ke-8, kasus dugaan penodaan agama Gubernur DKI nonaktif.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Presiden mengaku tidak akan menanggapi pernyataan Ahok dan pengacaranya.
Terkait komunikasi antara Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia Ma'ruf Amin.
Dengan Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Hal ini disampaikan Presiden Jokowi setelah menghadiri konferensi.
Forum Rektor Indonesia 2017 di JHCC Senayan, Jakarta, Kamis pagi.
Presiden menyatakan tidak ingin disangkut pautkan dengan persoalan yang muncul.
Dalam persidangan Basuki Cahayapurnama.
Itu kan isu pengadilan, itu isunya di pengadilan loh.
Dan yang bicara itu kan pengacara.
Pengacaranya Pak Ahok dan Pak Ahok.
Lah kok barangnya digiring ke saya?
Kan nggak ada hubungannya.
Sebelumnya, kesaksian Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia Ma'ruf Amin.
Dalam persidangan Gubernur Nonaktif Basuki Cahayapurnama menimbulkan polemik.
tim kuasa hukum
tim kuasa hukum
Kuasa hukum Ahok sempat mempertanyakan percakapan telepon.
Yang dilakukan Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Dan Ketua MUI Ma'ruf Amin pada 6 Oktober 2016.
Susilo Bambang Yudhoyono menduga telah terjadi penyadapan.
Belum punya kesempatan bertemu Presiden kita, Bapak Jokowi.
Kalau saya bisa bertemu beliau.
Saya ingin bicara dengan beliau secara blak-blakan.
Siapa yang melaporkan pada beliau?
Yang memberikan informasi atau intelligence kepada beliau.
Yang tadi itu menuduh saya mendanai aksi damai 411.
Menunggangi aksi damai itu.
Urusan pemboman dan juga urusan makar.
Saya ingin sebetulnya melakukan klarifikasi.
dengan yang saya tahu
Dengan niat dan tujuan yang baik.
Meskipun mengakui berkomunikasi dengan Ketua MUI.
Susilo Bambang Yudhoyono membantah.
Ada permintaan agar MUI mengeluarkan fatwa terkait kasus Ahok. Elvira Karunisa,